Apa kalian benar-benar ingin mengabdi?
Iya, Kanjeng Prabu. Kami bersungguh-sungguh.
Ya, kami bersungguh-sungguh, Kanjeng Prabu.
Aku sedang tidak ingin banyak bicara.
Jangan pura-pura kamu ketul, seperti anak kecil saja.
Eh, Jaka, tunggu.
Kita kan memang masih anak kecil.
Aku hanya terlalu bersemangat ya, Kak.
Selain untuk mencari harta karun.
Kita juga akan berusaha mengangkat kutukan dalam tubuhku.
Apa kamu masih ingat?
Sejak kapan kutukan itu ada di dalam tubuhmu?
Rasanya semenjak lahir aku sudah seperti ini.
Sejak lama memang tubuhku sudah seperti ini.
Dan seluruh warga desa mengusirku.
ketul aku akan menyerahmu dengan sekuat tenaga
Bersiaplah, Ketul. Aku akan menyerangmu dengan sekuat tenaga.
Jaka, tunggu. Hentikan.
Bukannya kita ini teman, kawan, rekan.
Betul. Pusatkan perhatianmu.
Aku sekarang ingin memancingmu.
Agar kita bisa dapat petunjuk tentang kutukanmu itu.

Siapa tahu kamu seperti aku.
Kamu akan mengeluarkan sesuatu.
Ketika kamu terdesak.
Aku akan memaksamu.
Tega sekali kamu pukul aku.
Kamu tidak mengerti juga, Ketul.
Ini semua demi kebaikan dirimu sendiri.
Bentar, Jaka. Pakai kepala.
Tentang kutukanku. Hei nak, kenapa
Barang-barang.
Kembali, kami ingin akhiri.
Desa ini. Aku ini bukan.
Tuh kan.
Bisa jadi dia benar.
Tidak ada salahnya kan?
Kalau kita langsung menanyanya.
Aku pernah bertanya.
Tapi dia selalu tidak mau jawab.
Aku mendengar sesuatu.
Seperti yang aku bilang tadi.
Kita harus langsung menanyakannya.
Sudah diam saja.
Pakaian itu, ambil pakaian itu.
Ayo, ayo, ayo, ayo cepat pergi. Ayo, ayo, ayo cepat, ayo cepat, ayo cepat, ayo cepat, ayo cepat. Tenang saja. Ini
Kami diutus untuk.
Wangi di sini.
Jadi batur, bantu-bantu.
Utusan dari siapa ya?
Tadi kamu sebut nama dia siapa?
Tadi saya memanggilnya.
Kami utusan dari Laksmiwati.
Seorang saudagar wanita kaya.
Dari negeri seberang.
Kita memang utusan Laksmiwati.
Kalau mau tidak percaya.
atau tidak percaya
atau tidak percaya
Saya kepala desa dusun ini.
Apakah kalian mau pesan untuk saya?
Walaupun saya belum tentu percaya.
Dengan apa yang kalian bawa pesan tersebut.
Tapi saya tertarik.
Ayo.
Selatan. Ayo.
Apa?
Kami datang.
Datang ingin mengabdi.
Ya, kami datang untuk mengabdi, Prabu.
Dan apa tujuan kalian sebenarnya?
Apa kalian benar-benar ingin mengabdi?
Iya, Kanjeng Prabu.
Ya, kami bersungguh-sungguh, Kanjeng Prabu.
Aku sedang tidak ingin banyak bicara.
Masih tidak ada takutnya kau padaku.
Aku ke sini ingin menanyakan tanda yang ada di bahuku.
Panggil aku Kanjeng Prabu.
Aku ingin melihat di antara kalian.
Siapa yang kuat.
Dan yang menang akan kuberikan tugas mulia.
Mungkin saja akan aku jadikan panglima perang.
Kalawangsa bisa sesuka hatinya mengendalikanku.
Aku harus segera mencari cara untuk melepaskan belenggu ini.
Sebenarnya siapa Laksmiwati itu?
Kenapa kepala desa kelihatannya sangat tertarik?
Aku juga tidak tahu.
Tapi itu satu-satunya nama perempuan yang tidak asing bagiku.
Nah, jadi bagaimana kalian diutus kemari?
Dan siapa Laksmiwati yang kalian maksud itu?
Laksmiwati itu adalah.
Seorang saudagar yang ayu dan kaya dari negeri seberang.
Dia kagum dengan pengalaman hidup Pak Kepala Desa di sini.
Aku kira Lasmiwati yang kalian cerita itu adalah seorang wanita biasa.
Kalian ini adalah utusan dari Demit Kuropo.
Hah?
maka puasa maka sudah marion